Kita ingin menyampaikan kepada dunia sesuai arahan Bapak Presiden.
Bagaimana Indonesia akan memegang keketuaan G20 ini di tahun 2022 dengan tema Recover Together, Recover Stronger.
Dalam international seminar ini ada tiga sesi.
Sesi pertama adalah high level, di mana tadi Bu Menteri Keuangan.
Dan juga Menteri Keuangan Itali dan Menteri Keuangan India.
Tiga negara ini, Italia, Indonesia, dan India adalah Troika G20.
Pesannya apa? Bahwa G20 adalah tentu saja menekankan kerjasama multilateral, kerjasama internasional.
Continuity itu menjadi matter dan together itu menjadi matter.
Isu-isu yang dibahas mengenai Recover Together.
Satu adalah bagaimana vaksinasi, distribusinya, masalah kesehatan.
Itu bisa merata karena banyak negara berkembang yang belum mampu melakukan vaksinasi.
Ini menjadi sangat penting untuk recover together.
Bagaimana negara berkembang bisa mempercepat vaksinasi itu.
Aspek yang recover together yang sangat penting.
Bagaimana normalisasi atau exit policy dari fiscal and monetary policy.
It's very important. Karena negara maju sudah recover.
Sementara negara berkembang masih berjuang untuk recover.
Sehingga sinkronisasi menjadi penting.
Dan bagaimana negara berkembang itu bisa mengatasi, mengantisipasi dampak dari normalisasi negara maju.
Yang menjadi penting dari Recover Together adalah mengatasi dampak luka memar, scarring effect pandemi terhadap dunia usaha.
Global nggak bisa recover kalau dunia usaha tidak diatasi.
Perlu langkah-langkah bersama baik dari sisi sektor real, dari sisi sektor bank maupun dari sisi sektor keuangan.
Karena Indonesia presidensi tidak hanya mengadres bagaimana recover dalam jangka pendek, tapi juga recover dalam jangka panjang.
Sehingga isu-isunya adalah isu-isu berkaitan dengan reformasi struktural.
Isu-isu apa mengenai structural reform itu?
Adalah infrastruktur, masalah produktivitas, masalah human capital, dan masalah digitalisasi di bidang ekonomi keuangan maupun sistem pembayaran.
Tentu saja juga addressing climate.
masa masa menghadapi pandemi
Finance dan Central Bank track ini.
Memang menjadi salah satu core di dalam membahas topik-topik yang menjadi concern bersama dari anggota G20 maupun yang mempengaruhi perekonomian dunia.
Kita memahami bahwa G20 yang merupakan negara 20 dengan perekonomian terbesar di dunia.
Yang menentukan lebih dari 80% dari ekonomi dunia.
Dan 75% arus perdagangan dunia.
Tentu apa yang terjadi dan juga apa yang akan dilakukan oleh negara-negara ini mempengaruhi seluruh dunia.
Indonesia di dalam memimpin G20 dan sekaligus menjadi tuan rumah mengusung tema Recover Together, Recover Stronger.
Ini merupakan suatu tema yang menggambarkan solidaritas dari Indonesia terutama sebagai
Emerging country agar pemulihan ekonomi dunia.
Akibat yang mengalami dampak dari pandemi terhadap ekonomi dunia selama 2 tahun ini.
Bisa berjalan bersama-sama, recover together.
Oleh karena itu, di dalam pembahasan mulai hari ini pada level deputy dan tadi juga kick off seminar.
Yaitu Menteri Keuangan Italia, Menteri Keuangan Indonesia, dan Menteri Keuangan India.
Kemudian ada troika, yaitu host atau presidensi sebelumnya, presidensi yang sekarang, dan presidensi yang akan datang bersama-sama.
Kita mengisi seminar yang menggambarkan prioritas policy yang akan menjadi fokus pembahasan terutama di finance track.
Agenda, yaitu pertama exit policy. Exit policy itu berhubungan dengan semua negara di dalam situasi.
Pandemi memang melakukan policy-policy yang sifatnya extraordinary, luar biasa, tidak biasa.
Apakah dari sisi fiskal, moneter, dan dari sektor keuangan. Regulasi sektor keuangan umpamanya.
Memberikan penundaan terhadap pembayaran kredit di perbankan. Ini semuanya adalah sifatnya sementara.
Cepat atau lambat, semua negara akan melakukan normalisasi kebijakan. Namun, kita semuanya tahu.
Di dalam G20, exit policy ini harus dilakukan secara sinkron, koheren, bersama-sama bisa saling.
Komunikasi, karena kalau tidak,
Negara-negara terutama yang maju dalam melakukan kebijakan exitnya, upamanya normalisasi policy.
Di moneter maupun fiskalnya bisa berimbas negatif kepada negara-negara berkembang.
Oleh karena itu, ini kita mencoba untuk meng-create suatu suasana di mana
Pembahasan mengenai exit policy tetap bisa mendukung recovery dan bisa terkoordinasi.
Ada 6 sesi yang kita bahas. Sesi pertama adalah terkait dengan global economy, kemudian exit.
Di dalam global economy memang IMF maupun juga beberapa negara besar memberikan ulasan tentang
Outlook ekonomi global dan ekonomi masing-masing negara yang cenderung relatif bisa dikatakan pada
Path recover, pemulihan mereka katakan terus berlangsung, namun demikian mereka melihat adanya
Beberapa resiko yang harus mereka hadapi. Namun demikian, mereka sepakat untuk melihat bahwa
Normalisasi kebijakan akan menjadi salah satu isu apakah normalisasi ini harus dilakukan lebih awal dari.
Rencana semula. Karena tentunya resiko itu akan mempengaruhi outlook dari masing-masing negara.
Yang kedua di dalam sesi pertama ini adalah juga membahas mengenai exit strategy. Bagaimana kemudian
Normalisasi itu dipandang harus dilakukan secara smooth, secara gradual.
Menghindari adanya prematur normalisasi, karena tentunya kondisi untuk suatu negara itu pulih sangat.
Tergantung juga dengan beberapa faktor. Terlampau cepatnya normalisasi dilakukan akan berbahaya.
Kepada proses pemulihan yang sedang berlangsung. Oleh karena itu, exit strategi ini menjadi penting.
Untuk dilakukan secara well calibrated. Artinya dirancang penuh, direncanakan dengan matang.
Kemudian juga harus dilakukan secara well sequence, secara bertahap exitnya. Dan yang ketiga adalah
Dari sisi well communicated, dikomunikasikan secara baik kepada pasar, karena ini akan memberikan hasil.
Yang positif persepsi pasar kepada langkah normalisasi yang dilakukan oleh masing-masing otoritas. Kemudian yang ketiga,
Yang terkait dengan sesi pertama adalah masalah scarring effect, luka ekonomi karena dampak pandemi. Nah, masalah scarring effect ini
Juga dilihat bahwa di jangka menengah panjang tanpa adanya kebijakan yang sifatnya struktural, tentunya.
Akan menyulitkan ekonomi itu segera pulih karena gangguan dari sisi produksi, penutupan beberapa.
Pabrik, korporasi, dampak dari pandemi. Di tengah permintaan ekonomi pada saat ini sudah mulai pulih.
Dari sisi produksi terbatas. Jadi scarring effect ini juga dilihat oleh beberapa negara member yang
Hadir di dalam pembahasan untuk juga melihat tidak saja scaling effect dari sektor ekonomi, tetapi juga dari